Kalau tidak mendapatkan perhatian yang sangat serius dan tindakan dari pemerintah.
Jadi saya sangat bangga dengan.
Ini ia lakukan untuk menghemat biaya sebelum tugasnya berakhir dan kembali ke Kalimantan.
Oke, ini ada beberapa pertanyaan dari Instagram nih. Yes.
Hanya memang kami ditugaskan juga oleh Pak Presiden harus menjaga.
Muhaimin juga berjanji akan mengalihkan anggaran food estate yang dinilainya gagal untuk pengadaan pupuk di sejumlah daerah.
Akhir Juni ataupun juga di awal.
Kalau untuk saya sendiri sih kebetulan praktis aja sih.
Baik pemerintah, masyarakat, komunitas, dan juga akademisi dalam rangka.
Apa catatan dari Kementerian Kesehatan soal ini, Bu Nadia?
Tapi yang jadi pertanyaan adalah, apakah semua orang itu adalah tempat bicara yang tepat?
Kecelakaan maut terjadi di Bekasi, Jawa Barat dan menewaskan belasan orang.
Apalagi banyak data yang diklaim bisa dicuri oleh pihak lain.
Jadi orang yang bagaimana yang dapat.
Lu berarti pon yang next selanjutnya ini lu bela Kalsel dong?
Menjadi sekitar lebih dari 4 triliun.
Oke, namanya juga percobaan pertama. Kita coba ya. Saya mau pakai cara yang ada di resep itu nih.
Ya, tapi sebenarnya jadi gini.
Nah, selanjutnya kita bikin menggunakan relay Arduino.
Nah, kita bicara mengenai tingkat pajak di Indonesia nih, Mas.
Menu ini terdiri dari dada ayam yang telah dimarinasi.
Kemudian yang bersangkutan juga memiliki kewenangan.
Ya, memang kalau biasanya September itu tidak terlalu baik gitu ya.
Pengguna kendaraan listrik hanya perlu menukarkan baterai lama dengan baterai baru yang sudah tersedia di
Tapi tiba-tiba ada penumpang gelap yang baru masuk di tengah-tengah.
Jadi gue mikir, apa ya enaknya bisnis di Indonesia gitu.
Jika kurang tepat akan beresiko mengakibatkan cedera.
Jadi mulai dari Undang-Undang HPP ini kan kita ada berbagai regulasi baru ya.
Mau ngomong apa sih, Bu, kepada Pak Jokowi, Bu?
Pada tingkat berat, infeksi mikroplasma pneumonia bisa mengakibatkan gagal nafas.
Yang mengakibatkan kematian lebih dari 60 pria, wanita, dan anak-anak Aborigin.
Membuat mereka tuh bisa mendunia gitu.
Tapi nggak kerja juga kan nanti justru kesulitan secara finansial.
Sebenarnya pertumbuhannya oke-oke aja nih.
Gue sampai juara nasional, pulang dari situ.
Baik insentif misalnya untuk pembangunan, untuk persiapan alat kesehatan ataupun SDM.
yang terkenal dengan hal yang sama
Hemisphere called Marthasterias glacialis.
Lahan pertanian, ternak, dan sumber air.
Dengan durasi, jeda, dan repetisi yang telah diatur.
Bahkan sudah banyak yang terbunuh.